Paling nggak harus ada satu hal aja yang aku ingat.
Orang itu, orang itu, siapa orang itu?
Siapa yang terus-terusan muncul di ingatanku yang tidak jelas itu?
Aku bisa gila lama-lama kalau begini.
Kapan ingatanku bisa kembali lagi?
Aduh, kenapa aku tinggalkan ibunya Amira begitu saja?
Gimana ya kalau lukanya malah jadi serius dan dia nggak tertolong?
Mudah-mudahan saja dia bisa segera ditemukan dan langsung ditolong. Anak kita. Iya, Mas. Anak kita, Mas. Orang ini.
Siapa orang ini? Enggak mungkin itu anak saya, nggak mungkin. Enggak, Mas. Selama ini saya pikir saya salah lihat.
Tapi setelah saya melihat Mas di hadapan saya, ternyata saya salah, Mas.
Ternyata suami saya belum meninggal.
Seharusnya kamu sudah meninggal.
Dibunuh Prabu Wijaya.
Rasain kamu, karena kamu sudah berani macam-macam sama Prabu Wijaya.
Biar kamu merasakan mati dua kali.
Kenapa seolah-olah Mas tidak mengenal aku, tidak mengenal putri kita?
Dan tidak mengenal kita semua, Mas.
Pa.
Mas tega melupakan kami semua, Mas?
Jawab! Jawab, Mas, kenapa? Kenapa seperti itu?
Saya nggak tahu. Saya nggak tahu.
Semua ini membingungkan saya.
Semua ini mimpi saya.
Lebih baik saya pergi.
Lebih baik saya pergi.
mas iksan kemana ya
Mas Iksan.
Mas.
saya cari kesana ya
Mau cari ke mana lagi?
Itu selalu bikin masalah.
Astagfirullahaladzim.
tau tak apa
mas iksan jari jarinya
Loh.
Amira.
Syukurlah.
Ternyata dia masih hidup.
Aduh, tapi kalau ada yang lihat aku pelakunya, bisa-bisa aku malah ditangkap.
Atau aku biarkan sajalah, yang penting dia nggak mati.
Itu mobil mama ya?
Astagfirullahaladzim, itu ada yang pingsan.
Astagfirullahaladzim. Ini kan ibunya Amira.
Mudah-mudahan ibu udah maafin aku dan gak marah lagi.
Apa ibu masih marah ya sama aku?
Terus ibu pergi dari rumah.
Mana ini udah malam lagi.
Aku temuin di jalan.
Ada apa ini?
Ibu pingsan, Om, ditemuin sama Rizky.
Siapa aku sebenarnya?
Leni selalu meyakinkan diriku.
Kalau aku adalah mantan suaminya.
Dan juga ayahnya Rizky.
Mama Papa harus lain.
Saya mantan suaminya Leni.
Tapi Leni mungkin aja membohongi diriku.
Apalagi ceritanya mengenai mantan suaminya.
Kurang begitu bisa dipercaya.
Kalau aku bukan suami Leni.
Ibu kenal dengan saya?
Aku adalah ayah dari gadis yang bernama Amira.
Ingat. Orang itu, siapa orang itu? Siapa yang terus-terusan muncul di ingatanku yang tidak jelas?
Aku bisa gila lama-lama kalau begini. Kapan ingatanku bisa kembali lagi? Aduh, kenapa aku
Tinggalkan ibunya Amira begitu saja. Gimana ya kalau lukanya malah jadi serius dan dia
Tertolong. Mudah-mudahan saja dia bisa segera ditemukan dan langsung ditolong.